Sementara itu, kepolisian masih mendalami kasus penganiayaan anggota kepolisian oleh pegawai negeri sipil yang terjadi di Jalan Jatinegara Barat, Jakarta Timur.
Anggota kepolisian yang menjadi korban juga sudah divisum dan melaporkannya ke Mapolres Jakarta Timur.
Aibtu Sutisna yang menjadi korban penganiayaan saat tengah bertugas langsung melapor ke Mapolres Jakarta Timur.
Ia juga telah menjalani visum di Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk mengetahui luka yang diderita.
Hingga malam ini korban masih menjalani pemeriksaan di Mapolres Jakarta Timur.
Menanggapi peristiwa yang menimpa anak buahnya, Kapolres Metro Jakarta Timur Kombes Pol Muhammad Agung Budiono mengatakan masih akan mendalami kasus tersebut.
Pertigaan Santa Maria ini. Karena di situ ada kemacetan lalu lintas, di situ ada salah satu pengendara yang kata-kata kurang pas, kemudian ditanya malah justru marah-marah. Makanya ini kita akan dalami, kita lakukan pemeriksaan.